Karya dari mobile Photomas? Pernah. Jadi waktu itu aku bersama Oppo juga.
Kita bikin udah beberapa kali sih.
Kita bikin exhibition dengan mencetak hasil foto dari smartphone.
Dan itu bisa sampai 1,5 meter loh.
Jadi ukuran size fotonya itu 1,5 meter.
Dan waktu itu dicetak sangat banyak sih.
Dan orang juga pas ngeliat, ini pakai kamera apa ya?
Jadi orang kadang-kadang ada yang ragu juga, ini benar kah?
Mereka malah nggak percaya gitu. Iya.
Pikirnya tuh aku foto pakai kamera profesional.
Terus dibilangnya pakai smartphone.
Padahal enggak gitu.
Dibilangnya pakai kamera ponsel foto profesional gitu.
Jadi mereka menduga aku tuh bohong gitu.
Padahal ini memang ini adalah suatu pembuktian.
Kalau dari smartphone aja kita bisa mencetak sebesar itu.
Nah, sebenarnya tipsnya apa?
Ini pasti ditunggu sama pemirsa Teh Talk semuanya.
Tipsnya untuk menghasilkan fotografer.
Sorry, foto yang bisa mendapatkan banyak likes di Instagram atau social media.
Sebenarnya kalau untuk banyak likes itu ada beberapa aspek sih.
Objeknya harus menarik.
Jadi dari objek yang menarik itu biasanya akan orang like gitu.
Kemudian mungkin juga objeknya itu sensasional.
Let's say kayak dia adalah content creator.
Jadi dia membuat sesuatu yang sensasional.
Jadi orang kayak tertarik untuk nge-like.
Misalkan dia bikin fotonya jungkir balik atau gimana.
Atau mungkin trik-trik yang memang membuat orang bertanya-tanya.
Ini gimana cara buat fotonya ya?
Jadi memang kreativitas itu juga sangat sangat membantu untuk orang likes gitu.
Terus kemudian mungkin apalagi ya, objek yang di fotonya mungkin juga bisa.
Kalau aku kan mungkin karena banyak bekerja sama dengan selebriti.
Jadi mungkin fansnya mereka lari ke situ.
Jadi misalnya kayak aku foto si artis A.
Nah, mereka ngelihat, oh ini artis idola aku nih.
Jadi likes-nya juga naik gitu.
Jadi memang ada beberapa aspek sih.
Nah Mas, untuk tipsnya memilih handphone yang bisa mendukung hobi fotografi kita apa nih Mas?
Menurut Mas Moldi?
Ya sebenarnya sih itu kembali ke kebutuhan ya.
Kita tuh butuhnya seperti apa.
Kalau misalnya kita memang serius banget menekuni si dunia street photography ini.
Tentunya kalau punya tools atau alat yang komplit.
Akan memudahkan kita untuk menyesuaikan foto sesuai dengan momen yang ada.
Karena kalau misalnya ada foto, ada orang yang objeknya jauh gitu ya.
Kita nggak bisa mendekat, tapi momennya lagi pas.
Tapi dengan adanya.
Time zoom ini dari jauh pun jadi bisa gitu.
Dan bisa menghasilkan background blur yang layaknya itu didapatkan dari kamera profesional.
Dan dengan adanya tools yang banyak tersebut dan momen yang berbeda-beda.
Tentu kita akan dapat menangkap momen lebih banyak lagi.
Sehingga ya kalau misalnya di upload di Instagram tentu akan jadi lebih banyak konten Instagram yang akan lebih banyak dapat likes lagi.
Kalau buat saya, jadi ini memang mungkin saat ini yang terbaik yang ada di pasaran ya.
Karena dengan harga segitu kita dapat lebih banyak dari yang ada di pasaran gitu.
Di pasaran belum ada yang bisa 10 times seperti ini dan juga ada pivot kameranya.
Karena biasanya kita mendapatkan smartphone yang ada jidatnya gitu. Dengan
Dengan full screen seperti ini tuh dan juga ada 10 times zoomnya itu ngasih
User experience yang kayaknya kalau kita beli ini tuh udah happy, Komplit.
Udah komplit. Udah storage-nya juga besar.
Jadi kalau udah punya ini tuh kayak sudah merasa bangga, sudah merasa senang.
Dan kalau ada momen tertentu itu tenang pakai kamera saya aja gitu, udah bagus.
Betul. Jadi kemarin aku juga gitu, kalau mau ngomongin yang soal pakai kamera saya aja. Nah,
Jadi pada saat kita foto grup, semua pada bilang pakai kamera Rio aja deh, soalnya ada wide angle-nya.
Dan pada saat kita di tempat-tempat sempit kayak di kafe atau kayak di toko-toko.
Mau foto grup pakai kamera Rio aja deh gitu.
Dan hasilnya soalnya pasti bagus gitu ya.
Bagus. Oke.
Mas Rio, Mas Moldi, terima kasih banyak sudah berbagi di Teh Talk CNN Indonesia.
Sukses selalu buat kalian.
Dan pemirsa, usai sudah perbincangan kita bersama dengan dua narasumber saya.
Semoga tayangan ini bermanfaat.
Nantikan Teh Talk di episode berikutnya.
Saya Diana Twika undur diri, terima kasih.
Terima kasih Anda baru saja menyaksikan TED Talk in association with.
Anda masih di Tech Talk bersama saya Diana Dwika.
Dan di segmen ini kita akan mengupas lebih dalam fitur unggulan dari Oppo Reno 10 Times Zoom.
Dan untuk menunjang sektor fotografi, ponsel kini hadir dengan teknologi konfigurasi kamera.
Yakni fungsi yang berbeda di setiap lensanya.
Nah, Mas Moldi ini kalau mengomongin tentang konfigurasi kamera.
Seberapa masif digunakan oleh para pengguna di Indonesia?
Ya, untuk konfigurasi ini sebenarnya beda-beda ya.
Tiap-tiap produsen tuh ngasih konfigurasi yang berbeda karena sampai saat ini tuh masih mencari racikan yang pas.
Cuman memang untuk saat ini kayak mengerucut ke tiga lensa.
Yang pertama lensa yang
Lensa utama ya, seperti biasa.
Jadi yang memiliki megapiksel yang tinggi.
Fungsinya adalah nanti kita bisa dapetin detail-detail kayak selayaknya kita dapat di kamera profesional.
Yang kedua adalah wide angle.
Wide angle lens ini cukup populer karena mungkin karena hadirnya Instagram ya.
Dengan hadirnya wide angle tuh ngasih kesan si kamera, si foto itu kayak besar, luas.
Dan pada praktiknya juga kepake banget kalau misalnya lagi pengen foto keluarga.
Di situasi misalnya rumahnya tidak terlalu besar gitu.
Tapi tetap bisa masuk semua dan ngasih objek tuh kayak lebih besar kalau misalnya pakai wide angle.
Dan yang terakhir memang ada lensa zoom.
Cuman lensa zoom ini nggak banyak yang pakai karena mungkin agak lebih mahal ya.
Karena memang agak sulit untuk memasukkan lensa zoom ke kamera ponsel.
Dan lensa zoom ini kepake banget kalau misalnya objek yang jauh, ngelihat burung, ngelihat gebetan yang lagi di sana gitu misalnya.
Jadi kita bisa tetap dapetin Hasil. Itu Mas Moldi ya.
Iya.
Dan hadirnya telefoto ini sebenarnya ngebantu untuk dapetin hasil efek bokeh yang natural gitu.
Karena kalau misalnya pakai kamera utama yang wide angle, ngasih kamera foto bokeh gitu, agak nggak natural.
Jadi kalau misalnya pakai kamera telefoto untuk ngambil gambar yang background bokeh itu.
Dia akan ngasih hasil layaknya kayak di potret pakai kamera DSLR ataupun mirrorless.
Tapi sebagai gadget reviewer, gimana kamu melihat konfigurasi kamera dari Oppo Reno 10 Times Zoom ini?
Kalau ini mungkin ya ngebawa tiga hal penting itu ya.
Jadi kayak komplit itu dibawa semua.
Jadi karena memang yang penting dari sebuah street photographer itu atau itu tuh kayak momen yang agak sulit ada lagi gitu.
Momennya mungkin jeda waktunya mungkin hanya 2 detik, ada anak lagi makan es krim, lucu, kita foto kayak gitu.
Momennya itu sangat sedikit.
Sementara si Oppo Reno ini ngasih ketiga hal yang mungkin cocok untuk tiap skenario tersebut.
Nah, kalau aku lihat di Instagram Mas Rio ini juga ada salah satu foto yang tentang balon-balon udara.
Mas, itu kan pasti jauh banget ya.
Tapi itu masih kelihatan detail banget dan juga warnanya jernih. Itu juga pakai Oppo.
Ya, jadi itu kan jaraknya sangat jauh sekali gitu.
Dan aku penasaran apa sih yang mereka lakukan di dalam keranjang.
Balon udara itu gitu.
Jadi aku zoom sampai pertama 2 kali, 6 kali, 10 kali, sampai akhirnya aku bisa ngelihat apa yang mereka lakukan.
Dan mereka ngelaba.
apa yang mereka lakukan
Melambai ke kamera sini gitu.
Oh, ternyata di dalam itu tuh banyak sekali orang di dalam satu keranjang itu.
Dan mereka semua kayak lagi ngelambai-ngelambai itu kelihatan jelas banget gitu.
Dan aku amazed banget ya, karena biasanya aku kalau mau mengintai seperti itu kan harus pakai lensa tele dan dengan menggunakan kamera profesional gitu.
Nah, ini sebenarnya sensor apa, Mas?
Yang digunakan oleh Oppo Reno 10 Times Zoom ini, Mas?
Oke, jadi kalau untuk sensor sih sebenarnya dia pakai Sony IMX
Jadi itu adalah sensor yang punya resolusi 48 megapiksel.
Dan sebenarnya tidak hanya sensornya saja yang menarik, tapi apa yang ada di dalamnya ini juga menarik.
Contohnya dia pakai prosesor atau SoC atau system on chip itu Snapdragon 855.
Merupakan yang pertama di Indonesia dan dia mendukung atau menggunakan spektra ISP.
ISP ini adalah Image Signal Processing.
Jadi di SISP ini dia sudah mendukung computer vision.
Jadi computer vision ini gunanya apa sih?
Sebenarnya gunanya untuk yang pertama ada artificial intelligence di sana.
Jadi dia bisa lihat kita lagi mau foto apa sehingga warnanya, tone-nya itu disesuaikan sama objek yang akan kita foto.
Terus yang kedua adalah kamera apa si.
kalau misalnya kita ingin mengambil video ini
Kalau misalnya kita ingin mengambil video.
kalau misalnya kita ingin mengambil video ini
Saat ini sudah bisa dilakukan di sini.
Jadi kita bisa dapetin warna yang pop up dari video yang kita ambil.
Jadi sebenarnya ada begitu banyak hal.
Contohnya lagi si 10 times zoom ini yang si periscope ini dengan di cut lens ini.
Ini merupakan hal yang sangat sulit dilakukan dan saya tahu Oppo ini prosesnya mungkin kurang lebih 2 tahun ya.
Sebelumnya ada 5 times zoom.
Dan akhirnya 10 times zoom yang dimasukkan ke Oppo Reno ini.
Jadi memang kalau ngomongin teknisnya tuh komplit banget ya.
Jadi agak banyak sebenarnya.
Kalau Mas Rio sendiri udah coba nguji untuk selfie-nya nggak nih?
Selfie-nya bagus banget.
Jadi kalau untuk selfie sendiri dengan pivot kameranya itu ada 16.
terus dia namanya
Megapiksel. Terus diafragmanya udah. Boleh ditunjukin gimana, Mas?
Jadi seperti ini. Kameranya.
Jadi dia ada yang naik gitu.
Jadi desainnya pun juga sangat apa ya, minimalis, modern dan kekinian banget lah gitu.
Maksudnya kok bisa dipikirin bentuknya seperti ini gitu.
Jadi memang pada saat aku lagi selfie pun yang ngelihat juga pada tiba-tiba langsung kayak kaget gitu.
"Eh, apaan tuh kok keluar kayak gitu?" Gitu.
Dan bentuknya memang sangat ya modern sekali gitu.
Nah, untuk teknologi fokusnya nih Mas,
Kalau kita menggunakan kamera profesional kan biasanya ada teknologi khusus ya.
Nah, kalau untuk kamera Oppo Reno 10 Times Zoom ini gimana?
Kalau mau ada namanya fitur portrait.
Jadi kalau memang kita mau terkesannya seperti menggunakan kamera digital atau kamera profesional dengan lensa yang bisa bokeh di belakangnya, itu bisa kita gunakan ini.
Jadi misalnya kita menemukan objek.
Let's say kita mau foto ada kucing tapi belakangnya mau ngeblur banget.
Kesannya kayak bokeh banget, kayak kita pakai kamera profesional, pakai fitur potretnya, dan itu sangat-sangat apa ya, soft banget.
Jadi nggak kelihatan kayak itu buatan dari software gitu.
Jadi memang hasilnya benar-benar seperti kamera profesional banget.
Dan cukup satu tap gitu nggak sih? Kalau misalkan kita mau ngefokusin gitu. Cukup satu tap. Simple.
Lebih simple ya. Jadi.
Jadi nggak harus mainin lensa gitu ya? Nggak perlu.
Oke, nah Mas, ini kalau misalkan fotonya pengen dicetak,
Kalau dulu, zaman dulu banget, kita kan pasti ragu ya.
Kalau misalkan kita mau cetak foto harus pakai kamera yang profesional.
Kalau enggak nanti mungkin beberapa tahun lagi warnanya sudah kusam atau apa.
Kalau menurut Mas Moldi, hasil dari Oppo Reno 10 Times Zoom ini akan seperti apa nanti?
Untuk saat ini sebenarnya sudah bisa untuk dicetak, terlebih dia punya 48 megapiksel ya.
Sebenarnya ukuran 48 megapiksel itu udah sangat besar sekali kalau misalnya kita mau hanya digunakan untuk ditaruh di sosial media saja.
Karena sosial media saja ukurannya segitu kan.
Megapiksel tuh udah besar sekali, jadi bisa dapetin detail-detail yang cukup untuk buat ini mungkin sebagai poster, atau bahkan sekarang sudah ada pameran.
Pameran yang sudah menggunakan kameranya hanya menggunakan kamera smartphone aja.
Wow, pameran hasil karyanya cuma dari ponsel.
Oke, nah pastinya nanti kalian berdua juga bisa bagi tips ya.
Apa sih kunci sukses untuk ngambil foto cuma dengan ponsel?
Oke, dan pemirsa jangan ke mana-mana, di segmen selanjutnya kita akan bahas rahasia di balik kesuksesan konten kreator untuk media sosial.
Simak informasinya sesaat lagi, tetaplah di CNN Indonesia Tech Talk.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan TED Talk.
Halo, Anda menyaksikan program Teh Talk bersama saya Diana Dwika.
Dalam beberapa tahun terakhir, dunia fotografi seakan sangat terbuka atau mudah untuk digeluti oleh siapa pun.
Penyebabnya adalah kemajuan teknologi kamera pada ponsel.
Mobile fotografi kini menjadi hal yang sudah jamak dengan menjamurnya hasil mobile fotografi bidikan di media sosial.
Nah, saat ini saya sudah bersama dengan dua narasumber kita. Yang pertama adalah fotografer Rio Wibowo atau yang biasa Anda kenal dengan Rio Motret.
Dan juga untuk sobat HP di sana pastinya sudah.
Tidak asing lagi dengan Moldi Satriarif.
Beberapa waktu lalu saya melihat karya-karya Mas Rio nih di Instagram.
Kalau sebenarnya kita tidak teliti, kita akan terkecoh ya Mas ya.
Seolah-olah semua foto-foto itu diambil dengan menggunakan kamera profesional.
Padahal sebenarnya beberapa menggunakan kamera handphone ya.
Ya, mix sih. Jadi ada yang menggunakan ponsel, ada juga yang profesional.
Oke, bahwasannya kamera ponsel pun bisa memiliki kualitas layaknya kamera profesional ya Mas ya?
Jadi bahkan banyak juga yang terkecoh.
Pada mikir tuh adalah hasil dari kamera profesional gitu.
Dan pada saat mereka baca captionnya, hah, ini ternyata menggunakan ponsel gitu.
Dan banyak yang nge-DM juga, bener gak sih, bener gak sih gitu.
Mereka nggak percaya ya, Mas?
Nggak percaya.
Nah, kemarin kan tanggal 17 Juni Oppo Indonesia sudah meluncurkan Oppo Reno 10 times Zoom gitu.
Dan kalian menjadi orang-orang pertama yang mencoba Oppo Reno 10 Times Zoom ini.
Kesan pertamanya, first impressionnya apa nih?
Kalau aku sih, karena aku fotografer, benar-benar amazing kameranya.
Karena itu yang sangat kepake banget sama aku kan.
Jadi pada saat di sela-sela lagi syuting gitu, aku kan suka snap-snap.
Dan kali ini bener-bener hasilnya tuh bener-bener menyerupai kamera profesional.
Dan pada saat aku nyobain zoomnya, aku bisa ngezoom 10 kali dan semuanya itu kelihatan jelas banget dan clear.
detailnya masih dapet gitu ya detailnya masih dapet
Warnanya juga masih bagus, masih jernih.
Kalau Mas Moldi sendiri gimana, Mas? First impressionnya apa?
Kalau saya sih ngelihatnya ini sebagai smartphone yang komplit ya.
Yang pertama dari sektor spesifikasi aja dia itu udah bawa.
Spesifikasi tertinggi yang ada di pasaran.
Dan ditambah lagi ada pivot tracing kamera di bagian depan ini yang kamera depan itu ngumpet.
Lensa 10 times zoom ini merupakan hal yang sebenarnya sangat sulit dicapai di smartphone.
Makanya sebelumnya belum pernah ada dan sekarang baru ada di Oppo Reno 10 Times ini.
Kalau menurut Mas Moldi sendiri sebenarnya untuk ponsel ini sejauh mana bisa mengakomodir foto untuk standar seorang fotografer?
Kalau untuk bisa mengakomodir sih.
Sebenarnya hampir seluruh fitur yang sebelumnya ada di kamera profesional itu sudah ada di kamera smartphone.
Contohnya misalnya pengen light rails atau mungkin hasil foto HDR.
Dan satu lagi kayak kamera dengan background yang bokeh atau dengan yang blur gitu.
Saat ini kamera smartphone sudah bisa melakukan semua itu, walaupun dengan cara yang agak berbeda yang dilakukan sama kamera profesional.
Kalau menurut Mas Rio sendiri, apa yang membuat Anda juga jatuh cinta mengabadikan momen terbaik Anda dengan menggunakan handphone?
Pertama kemudahan dan ringkes juga ya.
Kalau misalnya kita menggunakan kamera profesional bukannya susah, tapi kan perlu ada setting, perlu ada kita menyesuaikan lensa.
Terus kemudian adalah teknik-teknik fotografi yang memang harus diterapkan di kamera profesional itu.
Nah, sedangkan dengan menggunakan smartphone, aku biasanya malah kalau lagi liburan nggak bawa kamera profesional.
Jadi tinggal setiap objek yang saya temuin tinggal saya snap tanpa harus ribet gitu.
Tapi pastinya pilihan handphonenya juga bukan handphone yang biasa ya, Mas.
Bisa dikasih kalau clue-nya nih, kalau Mas Rio lagi milih handphone.
Apalagi kan smartphone dengan teknologi kamera tingkat tinggi itu di pasaran banyak banget ya Mas Mouldie.
Hampir setiap bulan selalu ada kamera handphone baru gitu.
Mas, tipsnya apa sih untuk milih handphone dengan kualitas kamera yang bagus?
Yang pasti bisa kita lihat dari zoomnya.
Kemudian dari megapikselnya juga.
Kemudian apa sih fitur-fitur dari kamera itu sendiri yang di provide.
Kalau dari Reno ini sendiri kan dia punya tiga kamera, masing-masing ada kegunaannya.
Ada yang memang untuk wide angle, ada yang memang untuk night shot, ada juga yang memang untuk kamera normal, dan yang diutamakan adalah resolusi tingginya.
Kemudian ada satu lagi adalah untuk telefoto gitu.
Jadi kalau aku sih udah pasti milih ini karena memang ini komplit banget.
Mulai dari wide sampai tele dengan range 16.
Sampai 160 mm itu tergapai semua.
Nggak perlu ganti-ganti lensa itu.
Perlu ganti lensa, nggak perlu.
Juga nggak berat ya. Betul.
Oke, pastinya kalau ngomongin masalah mobile fotografis, mereka pasti ngejar simpelnya, cepetnya gitu kan.
Apalagi momen yang sekilas gitu.
Dan pastinya komplit nih, mulai dari jepret, edit, upload gitu.
Nah, kalau menurut Mas sendiri di Oppo Reno 10 Times Zoom ini sudah cukup mengakomodir itukah?
Karena dengan RAM-nya yang tinggi, kemudian juga kapasitas penyimpanan datanya juga 256 giga.
Jadi mau kita pada saat memotret dengan 48 megapiksel pun juga nggak ada masalah dengan penyimpanan karena dia dari itunya ya, apa.
Harddisknya apa sih namanya?
Memori internalnya yang sangat besar.
Jadi kita pun editing juga nggak mengalami kayak nge-lag atau apa pun gitu.
Karena aku juga ada install.
Software editing yang memang digunakan untuk coloring.
Karena memang hasilnya memang sudah bagus.
Cuman kalau aku kan memang suka menambahkan mood di foto.
Jadi aku nginstal beberapa software.
Cukup satu gadget di genggaman ya, Mas.
Semuanya bisa terselesaikan seperti itu ya.
Nah, Mas Moldi, sebenarnya produsen handphone ini itu tolak ukurnya apa ya untuk menentukan perkembangan teknologi kamera di ponsel?
Jadi sebenarnya ada dua hal.
Yang pertama itu dari mereka melihat dari fitur apa aja sih yang ada di kamera profesional.
Dan mereka mencoba menghadirkan fitur yang sama ke dalam sebuah form factor yang lebih kecil gitu.
Kalau misal kamera profesional kan ukurannya besar.
Jadi kalaupun fiturnya itu si kamera itu besar, tapi selama bisa menghasilkan fitur yang diinginkan kan tetap nggak masalah.
Tapi kalau misalnya dalam smartphone dia harus tetap dalam bentuk smartphone.
Jadi sebenarnya agak sulit untuk mengaplikasikan fitur yang ada di kamera profesional untuk datang ke sini.
Dan yang kedua adalah.
Dari permintaan masyarakat, permintaan konsumen itu sendiri.
Kalau konsumen itu pengen kamera yang wide angle, mereka akan berusaha ngasih.
Konsumen pengen smartphone yang ada kemampuan zoom sampai 10 kali.
Maka produsen itu akan mencoba memasuki ke dalam smartphone ini.
Dan akhirnya Oppo Reno 10 Times ini bisa
Karena agak sulit untuk masukin lensa yang 10 times ini.
Karena kalau misalnya pengen ngasih lensa dengan kemampuan zoom,
Ukurannya tentu akan lebih besar.
Makanya dia pakai teknologi periscope gitu.
Teknologi periskop yang ke samping ya, Mas?
Biasanya kan periskop itu lebih Seperti kapal selam, tapi ini lebih ke samping ya. selam gitu. Betul.
Tapi kalau ngomongin masalah street atau mobile photography ini.
Kira-kira nanti akan ada term atau istilah fotografer ponsel nggak nih?
Apalagi di zaman yang sekarang.
Produsen smartphone berlomba-lomba memberikan.
yang bisa dikonsumsi
Sebuah fasilitas yang terbaik.
Dan sementara ini Rino adalah yang paling menurut aku paling terbagus.
Karena aku udah nyobain semua macam kamera gitu kan.
Dan ini menurut aku memudahkan sekali untuk street photography.
Mau foto malam, mau foto makanan.
Mau foto yang dalam keadaan dibutuhkan cepat.
Ataupun misalnya mau wide angle pada saat kita nemuin objek yang gedung tinggi.
Atau kayak kemarin aku pada saat ke Turki.
Aku nemuin objek kayak bukit kapur.
sebenarnya itu objeknya tinggi banget
Tapi pada saat aku cobain di wide angle-nya,
Dengan jarak yang sangat dekat ya.
Biasa kalau orang kan mundur, mundur, mundur, belum tentu dapat gitu.
Nah, ini memudahkan semua orang.
Bahkan ibu-ibu pun bisa jadi street photographer.
Tapi kalau untuk night mode-nya udah pernah cobain belum?
Jadi untuk night mode-nya sangat bagus.
Jadi apa pun yang diambil pada saat malam hari.
Semua terlihat jelas.
Dengan tingkat noise yang sangat rendah.
Terus kemudian tajam juga.
Dan simple juga.
Memang di sini ada fitur night mode-nya.
Tinggal diklik.
Cuman memang ada sedikit tips dari aku.
Kalau misalkan pengen dapat hasil yang maksimal,
Jangan terlalu banyak goyang pada saat ngambil.
Terus tadi aku juga sempat bahas sama Mas.
Kalau bisa pakai tripod kecil.
Kalau memang mau hasilnya benar-benar maksimal banget gitu.
Kalau memang pecinta fotografi banget.
Tapi kalau enggak,
Simple aja, pegang pakai tangan juga udah.
Karena memang sebenarnya stabilizernya juga sudah Stabil, iya.
Karena dia ada dual OIS stabilizernya itu.
Jadi untuk kamera yang telenya maupun yang normalnya itu juga semuanya ada. Tele maupun yang utama.
Kalau dulu kan kita mau ngambil gambar itu harus nunggu momen ya, Mas.
Dalam artian gini.
Ini untuk cahayanya kayaknya paling bagus pagi atau sore hari ngelihat dari pencahayaannya.
Tapi kalau pakai kamera Oppo 10 times zoom sini,
Masih harus menunggu momen-momen itu.
Enggak, karena kan dari sebenarnya Oppo 10 Times Zoom ini.
Dari pagi sampai malam.
Itu semua udah dia provide.
Semuanya hasilnya akan bagus gitu.
Jadi memang mau foto pada saat sunrise.
Dia juga ada mode sunrise.
Dan pada saat siang udah pasti bagus juga gitu.
Jadi memang menurut aku udah super komplit banget.
Jadi kalau misalnya kita mau foto pagi, malam,
Semua nggak ada kendala sih.
Masalah daya ini sangat membantu nggak sih dengan VOOC 3.0 ya? Sangat membantu.
Dan kapasitas baterai juga besar ya.
Pertama, kapasitas baterainya besar, 4000.
MAH gitu.
Dan dia karena sudah pakai sistem on chip atau SoC.
Dengan manufacturing proses di 7 nanometer.
Merupakan yang paling mutakhir saat ini.
Jadi lebih kecil lagi, dia tuh punya konsumsi daya yang lebih hemat.
Ditambah lagi ada VOOC Flash Charge 3.0.
Kalau kualitasnya seperti ini.
Kira-kira untuk produsen kamera profesional ini.
Merasa terancam nggak nih, Mas Moldi?
Kalau dibilang terancam mungkin belum ya.
Karena masih ada gap antara kualitas kamera profesional.
Sama kamera smartphone.
Cuman memang arahnya itu kayak akan ke situ.
Bisa dilihat dari report penjualan kamera pocket sebenarnya.
Kamera pocket itu dulu semua banyak yang punya.
Cuman sekarang itu sudah menurun sejak mungkin dari 10 tahun belakangan ya.
Jumlahnya itu udah sangat menurun.
Dan orang-orang tuh sudah lebih memilih smartphone daripada kamera pocket.
Mungkin karena dari kamera smartphone.
Itu mudah kali mengakses media sosialnya.
Salah satu hal yang masih belum bisa dilakukan sama kamera pocket sekarang ya.
Jadi kalau misalnya dibilang terancam mungkin belum.
Tapi kalau ketika teknologinya sudah cukup,
Maka mungkin bisa jadi smartphone akan menggantikan itu semua.
Seperti contohnya smartphone menggantikan fungsi kalkulator.
Dulu ada kalkulator, sekarang tinggal pakai aplikasi ya.
Contohnya seperti itu.
Oke, kita akan lanjutkan perbincangan kita sesaat lagi.
Dan pemirsa, usai jeda kami akan membahas lebih dalam lagi.
Mengenai fitur-fitur yang menjadi unggulan dari Oppo Reno 10 Times Zoom.
Tetaplah di CNN Indonesia Tech Talk. In association with.